Not-not berlirik megah yang terlahir di belahan bumi bagian barat.
Mempunyai kekuatan untuk mengiringi suatu sejarah.
Nuansa gaya klasik Eropa yang berpengaruh terhadap terciptanya lagu-lagu nasional di Indonesia.
Menandakan musik ini sudah menjadi identitas semua negeri.
Inilah musik klasik, musik abadi lintas zaman.
Musik merupakan kesenian yang memiliki untaian nada yang disusun menjadi sebuah lantunan lagu.
Musik bahkan sudah dikenal sebelum bumi memasuki kalender Masehi di Yunani.
Tentunya, musik klasik yang kita dengar saat ini tidak serta-merta tertuang di kertas.
Partitur begitu saja.
Permainan gaya musik klasik merupakan hasil perkembangan dari masa ke masa.
Era pertama adalah Renaissance.
Yang tercetus pada abad ke-14.
Disebut era revolusi budaya yang menjembatani zaman medieval ke masa Eropa modern.
Pada era ini, ilmu politik, seni rupa, bahkan musik mengalami sejumlah perkembangan.
Yang diambil dari peradaban Yunani kuno.
Saat itu, musik dikhususkan pada lingkungan gereja.
Musik Renaissance itu banyak diperuntukkan.
Jadi musiknya itu masih tarik lurus untuk kerohanian.
Untuk ibadah, untuk memuja Tuhan.
Dan musik Renaissance ini kalau ditarik dari garis politik,
Itu dia memang mengembangkan, berkontribusi dalam pengembangan konfesi diplomasi.
Di sini musik Renaissance banyak mengembangkan.
Mereka banyak mengembangkan itu.
Musiknya juga hanya terbatas dinamika forte dan piano.
Hanya keras atau pelan.
Abad ke-17.
Disebut era Barok.
m upgrading beberapa concurrent dua kepentingan
Condong memamerkan suatu kebanggaan.
Kebanggaan dan kelebihan.
Barat.
Dengan teknik komposisi.
Bandingkan dengan peradaban timur yang lebih didominasi iringan vokal untuk kebutuhan hiburan.
Musik klasik di zaman ini sudah mempunyai harmoni dua nada yang bersahutan.
Walau tetap terkesan satu emosi.
Akhir abad ke-18, lahirlah era klasik.
Pada era ini, komponis dan musisi sudah tidak terikat dengan gereja.
Mereka sudah mulai melayani permintaan pentas dari undangan pedagang dan bangsawan.
Hal ini membuat para komponis menabrak batasan pembuatan lagu yang sebelumnya mengekang mereka.
Di sinilah kelompok orkestra mulai terbentuk dengan jumlah pemain yang lebih banyak.
Terdapat tiga bagian dari lagu.
Banyak-banyak dari mulai vibrasi sudah berbeda dengan zaman barok.
Gesekan juga sudah mulai.
Mulai apa berani.
Karena zaman barok itu kita masih yang seperti biasa-biasa.
Tapi kalau pada zaman klasik kita sudah mulai yang lebih wah juga, lebih megah juga.
Karena pada saat itu seiring berkembangnya zaman.
Berkembang juga seperti alat-alat musik juga berbarengan juga berkembang. Era romantik di abad ke-19.
Variasi alat musik, opera, dan literasi sejarah, para musisi dituntut untuk menghayati dan menuangkan emosi.
Pada zaman perjuangan kemerdekaan Indonesia.
Musik klasik sudah memasuki era modern dan kontemporer.
Instrumen orkestra klasik seperti biola dan trompet turut andil.
Dalam mempengaruhi bentuk lagu nasional yang diciptakan para.

Satunya Indonesia Raya.
Yang sering berkumandang di setiap kegiatan negara yang diiringi kelompok orkestra.
Ada satu karya dari komponis Indonesia.
Selain itu, di awal konser selalu kita mainkan Indonesia Raya.
Dan reaksi penonton ternyata cukup mengharukan.
Mereka sering sekali dengar Indonesia Raya.
Di televisi atau di rekaman, tapi melihat live di depan mereka itu.
Suatu pengalaman yang khusus buat mereka.
Membuat sebuah kelompok orkestra simfoni.
dan juga sebuah tantexe
Manajemen atau komposer harus mengumpulkan 80 sampai 100 musisi untuk dapat bermain bersama.
Bila jumlahnya hanya membutuhkan 50 musisi, maka dapat disebut dengan orkestra kamar atau chamber.
Terdapat tiga subkelompok yang harus diperhatikan sebelum membuatnya, karena masing-masing kelompok memiliki keunikan tersendiri.
Yang pertama adalah kelompok gesek, berisikan biola, alto, dan cello.
Mereka memiliki ruang emosi yang luas dalam memainkan lagu.
Keberadaan mereka adalah fondasi awal dari terbentuknya orkestra.
Yang kedua adalah kelompok alat musik tiup.
Ini masih terbagi dua kelompok lagi, yakni kayu dan logam.
Mereka dapat berfungsi untuk mewarnai nuansa kemegahan pada suatu simfoni.
Yang terakhir adalah perkusi yang berisikan timpani sebagai penanda tempo dan pengendali ritme lagu.
Bila kesenian Nusantara bertarung dengan pergeseran budaya luar, musik klasik dan orkestra juga harus melawan orientasi pasar.
Kalau musik klasik memang secara komersial memang agak sulit.
Di negara-negara barat yang musik klasik yang sudah maju pun peran pemerintah masih sangat besar.
Sebenarnya musik seperti ini memang mahal sekali kan, karena pemainnya banyak sekali.
Tapi sebetulnya musik klasik piano aja kan juga.
Juga tidak terlalu mahal.
Cuman musik yang dimainkan kan memerlukan ilmu pengetahuan untuk dimainkan dan dipahami gitu.
Tentunya, orkestra musik tidak serta-merta harus bertahan untuk menyuguhkan hiburan bagi penikmat musik klasik saja.
Harus ada sesuatu yang dikemas untuk menyesuaikan.
Kebutuhan zaman.
Orkestra saat ini sering ditampilkan dalam kegiatan bersifat resmi, opera, hingga drama musikal.
Untuk sebuah cerita atau untuk emosi, orkes itu sangat berperan sekali.
Karena seperti kita bilang, setiap orang bisa memainkan alat musik piano, gitar, atau apa pun dengan emosi.
Misalnya, wah, memainkan piano dengan perasaan atau memainkan flute dengan perasaan.
Mereka memberikan atau menuangkan emosi dengan musik mereka.
Tentu saja kalau teatrikal lebih bervariasi.
Juga untuk film lebih bervariasi.
Karena kita tahu itu semua tergantung dari nuansa suara apa yang diperlukan oleh cerita di dalam teater itu maupun di dalam film itu. Namun ingatlah bahwa hidup adalah perjalanan yang terkadang. Semua.
Jadi mereka bisa merambah ke style music lain seperti di dalam musical ini kita bisa lihat mereka memainkan berbagai jenis musik seperti rock dan rap dan sebagainya.
Karena apa? Karena kembali lagi, apa pun style yang dimainkan, teknik dasar dari memainkan alat-alat orkestra itu selalu klasik.
Tahun ini adalah tahun yang tidak biasanya bagi Heidi.
Ia harus lebih rajin memainkan cello.
Karena telah terpilih menjadi salah satu anggota termuda.
Di salah satu kelompok orkestra Jakarta.
Untuk lebih leluasa dalam mendalami permainan musik klasik.
Gadis berumur 13 tahun ini mengenyam pendidikan homeschooling.
Kecintaannya terhadap musik klasik sudah tertanam sejak kecil.
kecintaan musik klasik
Dari dulu kan pas saya kecil.
Sebenarnya rumah saya itu penuh dengan musik klasik gitu.
Papa saya kan juga guru piano.
Jadi ngajar di rumah tiap hari.
Jadi terus juga orang tua saya sering pasang DVD konser.
Jadi emang dari kecil udah biasa dengan musik klasik.
Umur 5 tahun, ia sudah mengenal dan mempelajari alat musik biola dan piano.
Namun masalah selera yang mengubah instrumen musik andalannya.
Saya suka sih suara cello, kayak suara orang nyanyi gitu ya, rentang suaranya juga mirip.
Tantangannya supaya bisa main dengan intonasi yang tepat, sama juga biar bisa maininnya nyanyi.
Umur berapa kamu belajar cello? Umur.
Usia dan jam terbangnya yang jauh di bawah rekan satu kelompok justru menjadi motivasi untuk layak bersanding dengan musisi profesional lainnya.
Berbagai upaya pun ia lakukan.
Selain menempuh les privat kelas cello di luar rumah, ia didukung penuh oleh orang tuanya ketika latihan.
Waktu saya dapat partitur, biasanya saya cari di YouTube gitu, ada yang orkestra lain yang mainin lagu.
Lalu saya sambil dengerin sambil baca partiturnya.
Setelah itu baru saya latihan sendiri di part-part yang susah.
Terus juga kadang saya main bareng sama orkestra di YouTube.
Jadi main bareng.
Musisi Jakarta City Philharmonic dan 1.000 audiens menyemuti Gedung Teater Jakarta.
WCP merupakan bentuk hasil kerjasama dari Dewan Kesenian Jakarta dan Badan Ekonomi Kreatif yang mencoba memasyarakatkan musik klasik ke khalayak umum.
Lagu yang menggambarkan permukiman kumuh di sudut kota dapat kita dengar di West Side Story.
Rasisme dan kriminalitas mewarnai kehidupan sosial saat itu.
Namun, terdapat kisah romantis antar dua insan yang berbeda kelas.

Menjadi lagu pamungkas terakhir di konser.
Ini merupakan karya dari komposer bernama Gershwin.
yang pihawai dan mencari kemampuan untuk mencari kemampuan untuk mencari kemampuan

Mungkin 100 tahun lagi ketika teknik musik klasik terus berkembang.
Kelak era kontemporer ini akan mendapat nama dari penerusnya.
Era ini yang memberi nama ke era-era musik klasik sebelumnya.
Musik klasik adalah musik penuh harapan.
Sebagaimana tema yang diusung dalam pertunjukan Jakarta City Philharmonic edisi ke-9 ini.
Evolusi musik klasik di Indonesia juga masih terus digali dan dicari.
sampai jumpa di video selanjutnya